Berbagai rintangan dalam politik menjadikannya politisi kawakan yang tangguh dan membuat namanya kian bersinar.
Tidak pernah. Jadi KPU-KPU yang sebelumnya tidak pernah berwacana khususnya terkait dengan soal undang-undang.
Saya tidak menemukan lah ya.
Jangan lewatkan The Politician, Saan Mustopa, Putra Karawang menatap Pilgub Jawa Barat, Minggu 5 Februari jam 9 malam di CNN Indonesia.